Namun ban depan truk kontainer naik ke trotoar jalan hingga akhirnya terguling.
Akibat kejadian ini, sopir truk kontainer beserta kernetnya mengalami luka ringan, sedangkan sopir truk bak terbuka mengalami syok.
Jadi langsung bawa kanan aja. Ternyata ban yang ini yang naik. Oh, ini sempat naik ke atas trotoar. Ya, naik ke sini. Oh, takut kena nyelip kali gitu. Wah, bisa.
Nah, tiba-tiba mobil ini belok.
Belok sini mentok kena trotoar.
Dan melihat kerjasama.
Kaca depan sebuah sedan pecah setelah terkena batu yang diduga jatuh dari perlintasan.
LRT yang berada di atas jalan arteri Jalan MT Haryono, Jakarta Selatan.
Peristiwa ini berawal dari mobil yang melintas di Jalan MT Haryono dari arah Cawang menuju Pancoran, tiba-tiba tertimpa batu berukuran besar.
Akibat peristiwa ini, kaca bagian depan mobil pecah.
Diduga batu berukuran besar ini terjatuh dari perlintasan LRT.
Yang tepat berada di atas jalur arteri.
Selanjutnya, pengemudi melaporkan peristiwa yang dialaminya ke kepolisian sektor Pancoran.